Ya, baik pemirsa, sekarang kita akan coba melihat bagaimana situasi yang ada di Balai Kota.
Tadi sudah kita informasikan bahwa sekarang ini sedang ada konser Merah Putih yang dipimpin oleh Adi MS.
Dan juga kita melihat kehadiran dari Djarot Saiful Hidayat.
Ya, memang saat ini juga berkantor di Balai Kota sesuai dengan janjinya sebagai PLT Gubernur DKI Jakarta.
Yang menggantikan sementara Basuki Cahayapurnama.
Ini sekali lagi ya bentuk apresiasi ataupun bentuk dukungan yang diberikan massa yang saat ini berkumpul di Balai Kota.
Terhadap Basuki Cahayapurnama yang kemarin divonis selama 2 tahun pidana ataupun 2 tahun penjara.
Meskipun kita juga belum mengetahui untuk selanjutnya.
Karena Jarod semalam juga sudah menginformasikan telah menandatangani surat penangguhan ya.
Untuk Basuki Cahayapurnama, rekan kerjanya, agar bisa kembali sementara dulu.
Bekerja menjadi ataupun bekerja di balai kota membangun suatu pemerintahan.
Tanah airku.